Di tengah perbincangan koalisi PKB Gerindra yang tak beranjak maju.
Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar alias Cak Imin.
Mengungkapkan koalisi PKB dengan Gerindra terkait Pilpres 2024 masih mandek.
Keduanya, kata Cak Imin, belum bersepakat soal calon presiden dan masih sama-sama ngotot.
Untuk bisa mengajukan nama capres.
Gerindra diketahui mengusung ketua umumnya Prabowo Subianto sebagai capres.
Sementara PKB mengusulkan Cak Imin untuk maju sebagai capres.
Namun di tengah kengototan Prabowo dan Cak Imin muncul kabar.
Prabowo juga tengah melirik sosok lain di luar koalisi sebagai pasangannya dalam Pilpres 2024.
Wasekjen PKB Saiful Huda mewanti-wanti.
Prabowo bakal berduet dengan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Seiring dukungan Presiden Joko Widodo.
di beberapa forum terbuka kepada keduanya.
Di tengah kemandekan, pembicaraan koalisi dan wacana opsi Prabowo berpasangan dengan Ganjar,
Cak Imin mengancam bakal membentuk poros baru.
Jika Gerindra menggandeng sosok di luar koalisi untuk mendampingi Prabowo Subianto di Pilpres 2024.
Sekjen Partai Gerindra Muzani tak membantah.
Ada sejumlah tokoh yang dipertimbangkan menjadi pendamping Prabowo Subianto.
Apabila maju sebagai calon presiden di 2024.
Namun menurutnya, secara hitung-hitungan politik,
Muhaimin Iskandar adalah tokoh paling pantas mendampingi Prabowo.
Lebih lanjut, Muzani tak menjawab secara gamblang apakah nama Ganjar Pranowo.
Juga kemungkinan masuk radar kandidat pasangan Prabowo.
Semua tokoh dipertimbangkan.
Meski belum ada jadwal pasti.
Ia menyebut keputusan final pasangan yang diusung Gerindra PKB.
Akan lahir sekitar akhir tahun atau awal tahun depan.
Sampai sekarang koalisi ini belum berbicara tentang siapa calon presidennya.
Dan siapa calon wakil presidennya.
Untuk memutuskan siapa calon presiden dan siapa calon wakil presiden.
Ditentukan oleh kedua ketua umum.
Pak Prabowo sebagai Ketua Umum Partai Gerindra.
Pak Muhaimin sebagai Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa.
Sampai sekarang keduanya belum berunding untuk memutuskan calon presiden.
Apalagi calon wakil presiden.
Keduanya punya hak untuk memutuskan.
Tapi juga punya hak untuk menveto setiap nama yang diajukan.
Dengan situasi seperti ini.
Apakah PKB dan Gerindra bisa memecah
Tim Liputan CNN Indonesia.